Terima kasih masih bersama kami.
Intensitas hujan tinggi yang mengguyur sebagian wilayah di Jawa Barat.
Menyebabkan banjir di beberapa titik.
Di Kota Bekasi dan Kabupaten Tasikmalaya.
Ratusan warga terendam banjir dengan ketinggian air mencapai 70 cm hingga 2 meter.
Sementara banjir di wilayah utara Kabupaten Cirebon.
Merendam ribuan rumah warga di 5 kecamatan dan jalur Pantura.
Tiga kampung yang terendam banjir dengan kedalaman hingga 2 meter.
Adalah Kampung Bojongwaru, Bojongsoban, dan Hegarsari, Kabupaten Tasikmalaya.
Banjir yang terjadi sejak Minggu subuh disebabkan meluapnya air Sungai Cikidang dan Sungai Citanduy.
Selain merendam ratusan rumah, banjir juga merendam puluhan hektar sawah.
Banjir juga memutus akses yang menghubungkan sejumlah desa di Kecamatan Sukaresik.
Ratusan warga terpaksa dievakuasi petugas BPBD.
Lagi mengevakuasi warga yang mau menyeberang.
Mau nyebrang ya? Betul.
Perahu sejak tadi pagi perkiraan jam 10-an lah.
Ini udah berapa warga berarti?
Braga yang mau nyebrang harus pakai perahu ya.
Di wilayah utara Kabupaten Cirebon, ribuan rumah di 5 kecamatan terendam banjir.
Dengan ketinggian air bervariasi mulai dari 50 hingga 100 cm.
Kelima kecamatan itu yakni Kecamatan Kedawung, Plered, Panguragan, Plumbon, dan Kecamatan Gunung Jati.
Banjir terparah dialami Desa Wanakaya dan
Kecamatan Gunung Jati yang diapit tiga sungai besar.
Ketinggian air di kawasan ini mencapai 2 meter lebih.
Selain akibat intensitas hujan yang tinggi dan mengguyur selama lebih dari 4 jam pada Minggu dini hari,
Banjir parah ini juga disebabkan jebolnya tanggul Sungai Bondet dan meluapnya Sungai Condong dan Sungai Peki.
Enggak, baru, semalam sih belum ada.
Lah kan ini nggak hujan nggak apa?
Hujan sih sedikit, tapi banjir dari Kali Bondet katanya tanggulnya jebol.
Berarti rumah udah terendam?
Ya di kerendam sih.
Meski ketinggian air terus naik, sebagian warga memilih bertahan di rumah dan hanya mengungsikan anak kecil dan para orang tua ke rumah saudaranya yang lebih aman.
Minggu siang, banjir wilayah utara Kabupaten Cirebon juga meluas ke jalur Pantura.
Dampaknya, banjir setinggi 40 cm sempat melumpuhkan arus lalu lintas.
Untuk membuka jalan air, warga pun terpaksa membongkar pembatas jalan.
Sementara di Kota Bekasi, hujan deras yang turun sejak Minggu sore menyebabkan ratusan permukiman warga di perumahan Bumi Nasio Indah Jati Asih, Kota Bekasi terendam banjir.
Minggu malam ketinggian air di permukiman ini mencapai 60 hingga 70 cm.
Akibatnya, aktivitas warga terganggu.
Permukiman ini kerap menjadi langganan banjir.
Selain disebabkan intensitas hujan yang tinggi, banjir juga disebabkan oleh luapan Kali Jati Kramat yang letaknya berada di samping perumahan.
Tim Liputan Transmedia.